Di belakang rumah orang tuanya, Rival Arizona, warga desa Sidowarek,
Kecamatan Ngoro, Jombang, Jawa Timur, membudidayakan puluhan indukan ular piton.
Setiap hari, pria berusia 30 tahun ini memandikan.
Membersihkan kulit hingga mengawinkan ular-ularnya.
Satu ekor ular bisa bertelur hingga 20 butir.
Dalam proses penetasan, telur ular ditempatkan pada satu kotak khusus.
Dan disimpan dalam inkubator dengan suhu yang memenuhi syarat pengeraman.
Telur ular menetas setelah 90 hari.
Ular-ular kecil yang masih berusia 5 hingga 8 hari.
Biasanya yang paling laris diburu penghobi ular dari berbagai daerah.
Namun tidak jarang juga pembeli meminta anak ular yang berukuran lebih besar.
Harga ular tergantung pada motif dan warna meski dengan ukuran dan usia yang sama.
Dari hobi sebenarnya, dari hobi.
Kenal teman-teman komunitas Recover Jombang.
Terus akhirnya pelihara, beli.
Pelihara terus akhirnya sampai punya pikiran pengen ternak.
Soalnya pemikiran saya semua hobi itu kalau kita mau nekunin itu bisa menghasilkan.
Pasarnya luar kota, semua kota sih sebenarnya.
Dari ke komunitas-komunitas itu, penghobi lain dari kota-kota lain.
Bulan biasanya minimal 10 ekor.
Usaha yang dilakoni Rival memang tidak lazim.
Namun hasil yang didapatkan ternyata cukup menjanjikan.
Selain keberanian, sang penghobi harus memiliki keterampilan untuk membudidayakannya.
Hobi yang ditekuni sejak 3 tahun terakhir ini akhirnya bisa menjadi sumber penghasilannya.
Meskipun kadang gigitan dan lilitan ular mengancam keselamatannya.
Sutomora Harjo, Jombang, Jawa Timur.